Saudara, Ketua DPP PDI Perjuangan Komarudin Watubun menilai hak angket adalah inisiatif semua partai politik.
Bukan menjadi tanggung jawab PDI Perjuangan sendiri.
Komarudin Watubun merespon desakan sejumlah partai politik yang menyebut menunggu keputusan resmi PDIP sebelum mengajukan hak angket.
Komarudin menilai semua partai politik harus berperan untuk menjaga demokrasi melalui hak angket.
Desakan agar PDIP mengusulkan hak angket kecurangan pemilu juga muncul dari masyarakat yang disampaikan.
Melakukan ataupun disampaikan sejumlah karangan bunga di depan kantor DPP PDIP.
Kalau perjuanganmu belum sukses hari ini, anak cucumu yang menikmati itu. Kita ini pernah ya, 30 tahun hidup dalam dunia militeristik.
Lalu kalau sekarang kita mau kembali lagi dengan cara-cara seperti begini, apakah bagus?
Jadi saya kira tidak, kita harus akhiri itu perdebatan.